Polisi menerima dua laporan dari perempuan yang mengaku sebagai korban pelecehan seksual Gatot Brajamusti.
Bahkan korban kedua mengaku menyaksikan pelaku pelecehan seksual dari korban pertama.
Awalnya korban dijanjikan akan dijadikan penyanyi latar belakang untuk band musik Gatot Brajamusti.
Selama menjadi korban pelecehan seksual, ia mengaku diberi sabu yang disebut Gatot sebagai aspat.
Korban mengaku melahirkan seorang anak.
Polisi telah memeriksa tiga orang saksi, sementara korban kedua mengaku mengalami pelecehan seksual dari tahun 2008 sampai 2012.
Korban kedua dan korban pertama saling mengenal.
Penyidik menjadikan korban kedua sebagai saksi mahkota untuk korban pertama karena ia mengaku menyaksikan langsung saat Gatot melecehkan korban pertama.
Kasus pelecehan seksual yang dilakukan oleh AGB ini sudah empat orang yang kita sudah totalnya ya sudah kita periksa.
Jadi korban dua, kemudian saksinya tadi orang tua korban yang pertama, tentunya nanti yang korban kedua akan kita kembangkan saksi-saksi yang lain siapa yang mengetahui kejadian ini.
Dan ke depan memang kita juga akan melakukan tes DNA, kita rencanakan terkait dengan yang korban pertama kan sudah memiliki putra dari AGB yang sekarang umurnya 4 tahun.